Bukan hanya tentang wisata alam atau mencicipi lezatnya kuliner saja.
Tanjung Pinang juga memiliki beberapa objek wisata religi yang pantas untuk kita coba.
Nah, salah satu yang bisa dikunjungi adalah wihara unik yang bernama Wihara Seribu Patung.
Jajaran patung biksu dan arca Buddha ini bukanlah di Tiongkok.
Melainkan di kota Tanjung Pinang.
Namanya Wihara Ksitigarbha Bodhisattva atau dikenal juga dengan sebutan Wihara Seribu Patung.
Tempat ibadah umat Buddha ini telah menjadi ikon wisata religi terkenal di ibu kota Provinsi Kepulauan Riau, Tanjung Pinang, sejak 2009.
Pasalnya di sini terdapat sekitar 500 patung lohan atau pengikut Buddha.
Yang ukurannya setinggi 1,5 hingga 2 meter.
Patung ini berjajar rapi di area luar wihara.
Di Wihara Ksitigarbha Bodhisattva ini atau di Wihara Seribu Patung adalah salah satu dari wisata religi yang ada di kota Tanjung Pinang, Pulau Bintan.
Dan di sini tidak hanya diperuntukkan bagi masyarakat untuk beribadah, bagi orang Buddha saja.
Tapi juga masyarakat dari beragam agama bisa melihat dan menyaksikan patung-patung.
Ada sekitar 500-an patung yang ada di sini dengan ekspresi dan juga raut muka yang berbeda-beda di tiap patungnya.
Tidak sedikit turis lokal dan mancanegara yang datang menyaksikan patung unik dengan beragam ekspresi ini.
Wisatawan hanya bisa melihat tiap detail ornamen patung di balik pagar besi tanpa boleh memegang patung langsung.
Bagus sih karena emang kayak bukan di Indonesia jadinya kita kalau hasil fotonya sih kayak bukan di Indonesia patungnya.
Patungnya bagus banget.
Dan masing-masing face itu dia nggak punya karakter.
Sendiri, coba cek deh, maksudnya coba ngeliat.
Kalau kita sekilas emang kesannya sama semua ya, tapi nanti kalau dilihat karakter mukanya itu punya masing-masing face sendiri.
Mukanya karakternya beda-beda dari 1.000, katanya 1.000 patung sih, nggak tahu juga nominal sebenarnya berapa.
Tapi masing-masing muka karakternya beda-beda.
Batanya juga hidup.
Di area Wihara Seribu Patung juga terdapat bangunan megah bermaterial batu.
Di bagian atas gapura terdapat atap bertingkat berarsitektur khas negeri tirai bambu.
Wihara unik ini bisa menjadi salah satu destinasi wisata saat Anda berkunjung ataupun pulang ke kampung halaman Tanjung Pinang.
Indrayani Laksmi, Tanjung Pinang, Kepulauan Riau.